Sebelumnya, Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto menyatakan Presiden Jokowi dan Cawapres terpilih Gibran Rakabuming Raka sudah masuk ke keluarga besar Golkar.
Jokowi dan Gibran ke Golkar menurut Airlangga tinggal tunggu formalitasnya saja.
Erlangga menyatakan selama ini Jokowi sangat dekat dengan Partai Golkar.
Sedangkan Gibran Rakabuming Raka merupakan sosok yang direkomendasikan Golkar sebagai cawapres melalui Rapimnas resmi.
Airlangga menegaskan Golkar selalu terbuka terhadap kader terbaik bangsa dan Jokowi merupakan salah satu kader terbaik bangsa yang sudah bersama Golkar selama dua periode menjabat presiden.
Jadi bagi kami Pak Jokowi dan Mas Gibran itu sudah masuk dalam keluarga besar Golkar.
Nah, tentu Partai Golkar selalu terbuka terhadap kader-kader terbaik bangsa ini.
Dan jelas Pak Presiden, Pak Jokowi adalah kader terbaik bangsa yang sudah bersama Partai Golkar di dalam dua periode beliau.
Sebelumnya Presiden Joko Widodo beri tanggapan soal dirinya yang disebut sudah tidak lagi menjadi bagian dari PDI Perjuangan.
Hanya mengatakan terima kasih.
Ditanya soal tak lagi jadi kader PDIP, Presiden Jokowi hanya mengatakan terima kasih.